Besar. Sekarang kita minta ganti rugi ya, Bang.
Jadi dia merebut pelanggan kita, Bos.
Makanya kita rugi besar.
Jadi kita ke sini untuk minta ganti rugi sama dia.
Tapi dia nggak punya duit.
Gue lagi butuh banget duit.
Buat kasih ke ibu dan adik gue.
Kasih dia pelajaran.
Dia harus tetap ganti kerugian kita.
Anak-anak butuh bantuan gue.
Baru aja latihan sebentar.
Aku ada urusan sebentar.
Bukan kayak gitu.
Ya gue nggak tahu.
Parah banget sih.
Ada yang bisa saya bantu?
Ada yang tahu nggak pelakunya siapa?
Kita berdua baru selesai makan di belakang.
Aduh, ini kenapa gak ada yang jagain sih?
Mobil saya jadi hancur kayak gini.
Gimana sih, Pak?
Saya akan cari pelakunya.
Tadi saya lapar banget.
Duh, tolong ya, Pak.
Cepet ya, Pak ya.
Udah kayak gini banget nih.
Kita samperin aja yuk.
Sekalian kasih pelajaran.
Kalau mereka tahu kita pelakunya.
Nanti kita dilaporin sama rektor.
Kalau rektor tahu.
Nanti kita kena skors lagi dong kayak semester kemarin.
Mama udah sampai di kampus kamu ya sayang ya.
Mama tunggu kamu sekarang, oke? Oke.
Tunggu bentar ya, tunggu bentar, aku ke sana.
Oke, bentar ya, Ma.
Eh, kenapa sih anak cantiknya mama satu ini?
Udah ngomongnya bisik-bisik.
Atau jangan-jangan Sila lagi dalam masalah lagi.
Anak ini bikin mamanya jadi kepo aja.
Udah deh, aku tunggu aja Sila.
Bos Mondi tetap minta ganti rugi.
Wah.
Wah.
lama anak kamuapudi lu bikacuk

dan bikin masalah di sini bos
cepetan ke sini bos
gue di jalan dikit lagi sampai
tidak adalah vc
Gak ada siapa-siapa.
Terus tadi bunyi HP siapa ya?
Bau banget lagi nih.
Gue juga tahu itu bau.
Emangnya lo mau ketahuan terus disuruh ganti rugi?
Gak mau lah.
Itu kan mobilnya mahal banget.
Terus juga Sila, kenapa sih ninggalin kita gitu aja?
Ih, iya, mana kita lagi yang kena apesnya.
Yaudah.
Yuk ke sana.
Nggak ada, Fa.
Ya kali di kampus kita ini ada hantu.
Terus itu hantu punya HP.
Emang sih zamannya udah beda.
Cuman serius banget nih ya.
Gue penasaran banget siapa manusia yang gak bertanggung jawab udah ngerusuin mobil lo kayak begini.
Mana lo parkirnya di titik buta lagi.
Jadi kan kita nggak bisa lihat pelakunya siapa di CCTV.

sampai jumpa di video selanjutnya